Paksa aja, Ken. Ah, iya ya. Tapi gimana caranya, Lis? Ini juga udah penuh. Pakai ini deh. Oh iya, bener juga. Ken. Aku mau minta maaf sama kamu. Tadi. Pasien yang bernama Ken di mana? Katanya dia kecelakaan. Tunggu sebentar. Kok nggak ada sih? Rumah sakit kok nggak lengkap data pasiennya? Bukan.
Tadi malam ada yang nelpon aku bilang kalau Candy kecelakaan.
Dan aku panik, aku pergi ke rumah sakit, ternyata nggak ada.
Ini sih nyebelin, Lis, bukan misterius.
Kok kamu tuh perhatian banget ya sama Candy?
Emang kenapa sih, Fa?
Ya, walaupun dia cuma anak angkat, tapi.
Tapi kan dia saudara kita juga, Lis.
Coba kamu yang terima telepon itu, apa yang kamu lakukan?
Kamu pasti pergi ke rumah sakit juga kan?
Minta botol selai coklatnya dong.
Ambil aja sendiri. Manja amat sih lo.
Makasih, Om.
Sampahnya banyak banget ya.
Gak muat lagi pengkinya.
Kayaknya nih sampah-sampah nggak mau deh dibuang ke tempat sampah.
Dipaksa aja, Ken.
Iya juga udah penuh.
Pakai ini deh.
Oh iya, bener juga.
Tadi di meja makan.
Aku gak bersikap baik sama kamu.
Santai aja lah.
Pingin ngasih hadiah buat Nessie gitu loh, Tante.
Candy, kamu baik sekali ya. Terserah kamu deh.
Kamu mau yang ini?
Messi, selamat ulang tahun ya.
Kakak bisa kasih ini doang buat kamu.
Tapi ini sebenarnya bukan pembelian kakak loh. Ini dibeliin sama Tante Diana.
Tante Diana itu orangnya baik.
Ada apa, Tante?
Ini buat Candy.
Iya, Candy. Tadi kan kamu sibuk nyariin baju buat Nesi.
Buat diri sendiri sampai nggak sempat.
Itu baju tante belikan buat kamu.
Hah? Bagus banget, Tante.
Seneng banget sih dia beliin baju baru.
Ih, pakai senyum-senyum segala lagi.
Sejak kapan mama itu suka makan pancake?
Mama lagi ngidam ya?
Mama kan udah tua.
Pa, panekuknya bukan untuk mama.
Tapi untuk Candy, Pa.
Mama sudah banyak kemajuan ya sekarang.
Sudah mulai mikirin Candy rupanya.
Sekarang ini Mama cuma bisa memberikan kesenangan-kesenangan kecil, Pa.
Untuk ucapan terima kasih kepada Candy.
Terus Candy bilang bahwa bundanya di panti asuhannya dulu itu.
Suka membuatkan panekuk untuk Candy, Pa.
Makasih karena Mama sudah mulai memperhatikan Candy.
Candy itu anak yang baik, Ma.
Dia pantas mendapatkan kasih sayang dari kita semua.
Ya, ntar beliin ya, Pa.
Mama tuh sekarang care banget sama si Candy.
Tapi lihat aja ntar.
Gue kerjain lagi lo.
Ini dia bajunya.
Nel! Ayo, ngejailin.
Au, au. Duh, tuh kan, Mah. Mah, tangannya berdarah, Mah. Ini nggak bisa jahit. Mah, ini beliin baju.
Baru aja ya buat Candy. Pakai uang tabungannya deh, Ma. Ya, Ma ya.
Gak bisa, Mama nggak mau tahu, pokoknya kamu harus menjahit rumbai-rumbai itu seperti semula.
Ya, kamu sudah melakukan dua kesalahan. Pertama, kamu sudah merusak barang orang. Kedua,
Kamu tidak menghargai barang. Kamu ingat nggak, Nel, waktu kita miskin? Jangankan beli
Barang, beli makanan aja susah, apalagi beli baju bagus kayak begitu. Ini dengan seenaknya.
Kamu merusak baju itu?
Candy, tante belikan lagi ya yang baru.
Nel, kamu harus menjahit seperti semula, ya?
ya oh dahel mainan di grup bu

Jalan sama orang tua seperti tante.
Kok akhir-akhir ini kupingku tuh sakit ya, Ran?
Kayak dengung-dengung gitu.
Ya gitu aja kok panik sih.
Itu artinya tuh ada yang ngomongin kamu yang jelek-jelek.
Ya, katanya Bunda Rita sih kayak gitu.
Masa sih, Ran? Apa hubungannya kok telinganya sakit?
Oh, gitu ya.
Yaudah deh, Ran.
Aku cuma mau nanya gitu doang kok.
Yaudah deh.
Yaudah, makasih ya, Ren ya.
Sepertinya hubungan Terry dan Angela akhirnya terungkap.
Ketika mereka datang ke pesta ulang tahun Arthur.
Di malam itu, mereka tampak saling mesra.
Kali mereka selalu.
Bisikan kata Lo lihat tuh Terry.
Sekarang udah tengil, Ter.
Tablet ini juga ada di.
Gaya hidup dia udah ikutan gaya hidup selebritis yang lainnya, tau nggak?
Pacaran juga sama artis.
Ken, Ken, berita penting itu banyak.
Nih masalahnya nih, Terry sama Angela.